Dan juga untuk pencarian di ketinggian bisa mencapai 3.600 meter. Jet suite, ini seperti Iron Man.
Saya kira sekali lagi teknologi sekarang ini semuanya serba
Jadi untuk memproteksi personil-personil tim SAR, personil-personil Basarnas, kita bisa menggunakan itu.